Kedatangan rombongan Kerajaan Arab Saudi ini disambut hangat oleh masyarakat Indonesia.
Betul sekali, bukan hanya aktivitas di lapangan yang menjadi sorotan aktivitas.
Mereka di media sosial pun selalu mendapatkan perhatian dari para netizen Indonesia.
Dalam akun media sosial Instagram, beberapa keluarga kerajaan Saudi mengunggah aktivitas mereka selama di Indonesia.
Raja Salman misalnya dalam akun Instagram pribadinya mengunggah beberapa foto kegiatannya di Indonesia.
Seperti saat sedang menikmati jamuan makan siang bersama Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Republik Indonesia.
Sementara itu, pangeran pun tak mau kalah oleh rajanya.
Pangeran Fahad di antaranya lewat akun Instagram.
Mengunggah gambar bendera Indonesia bertuliskan.
Terima Kasih Indonesia yang mendapat sambutan hangat dari netizen dan dengan cepat memperoleh ribuan like.
Selain itu, Pangeran Saud bin Salman dengan nama akun.
@special_royal dan Pangeran Abdul Rahman bin Badr dengan nama akun.
@badr_a_abdulaziz memperlihatkan beragam aktivitas Raja Salman saat berkunjung ke istana serta sanjungannya terhadap Presiden RI.
Sang pangeran mengunggah foto Presiden Jokowi yang memayungi Raja Salman saat hujan dan menuliskan.
Ini merupakan hari keempat dari berlibur panjangnya keluarga besar Raja Salman dari Arab Saudi. Pagi hari ini kami mendapatkan informasi bahwa memang keluarga besar Raja Salman bersama anggota royal keluarganya berada di belakang Pantai St. Regis ini.
Mereka sedang menghabiskan waktu untuk menikmati keindahan Pantai Geger yang berada di belakang Hotel St. Regis.
Kemudian tadi sekitar 15 menit yang lalu kami sempat langsung menyaksikan bagaimana tadi aktivitas KRI.
Angkatan Laut negara kita yang sedang memberikan pengamanan kepada salah satu kapal yang di sana diduga.
Merupakan kapal yang mengangkut.
Anggota keluarga Raja Salman dan juga diduga mungkin ada Raja Salman di sana.
Karena memang posisi kapal yang mengangkut ini tidak berada di sisi sebelah kanan.
Tetapi berada di sisi sebelah kiri, yakni di Hotel St. Regis bagian paling kiri.
Di mana tempat penjagaan sangat ketat dan di sana juga tempat di mana berbagai pengamanan berada di sana.
Tadi kami sempat melihat kapal keluar dari sana yang mengangkut sejumlah orang untuk kemudian melakukan perjalanan sekitar 10 menit.
Untuk mengitari area laut Pantai Geger ini.
Sepertinya Raja Salman beserta keluarganya ingin sekali menyaksikan keindahan pemandangan lepas dari laut di Pantai Geger ini.
Dan tadi kami menduga ini benar-benar merupakan keluarga royal karena tidak jarang atau tidak mungkin KRI melakukan pengawalan cukup ketat.
Kepada kapal nelayan ataupun kepada kapal biasa.
Sehingga dugaan kami kapal yang membawa Raja Salman ini adalah kapal yang benar-benar harus diamankan.
Tidak hanya KRI tadi yang memberikan pengamanan.
Tapi kami juga sempat melihat ada kapal boat kecil, ada 3 kapal boat yang mengiringi perjalanan satu kapal ini.
Untuk mengelilingi sekitar Pantai Geger ini.
Dan setelah 10 menit mereka langsung menepi.
Ini seperti yang diinformasikan oleh salah satu pihak penjaga St. Regis.
Menyatakan kemarin juga Raja Salman sempat menikmati Pantai Geger ini dengan menyelam sekitar 10 menit berada di Pantai Geger.
Kemudian langsung kembali ke hotel.
Ada aktivitas yang dilakukan oleh Raja Salman di dalam Hotel St. Regis dan kemudian juga menikmati suasana pantai di sekitaran Nusa Dua ini.
Mereka memang ingin sekali menikmati keindahan pantai sehingga tidak ada aktivitas keluar yang dilakukan oleh Raja Salman.
Namun bagi pangeran atau juga bagi keluarga royal ada aktivitas keluar dari Hotel St. Regis untuk menikmati keindahan wisata Pulau Dewata yang lainnya.
Ya, Karima, tentunya selain menikmati keindahan pantai, begitu, apakah ada tujuan wisata yang akan ditutup khusus untuk keluarga kerajaan?
Meskipun tadi seperti yang Rima bilang bahwa Raja Salman sepertinya tidak keluar begitu, namun masih banyak nih rombongan-rombongan lain yang mungkin akan menikmati Bali pada hari ini.
Ya, memang benar. Sejak kemarin hingga hari ini berbagai aktivitas untuk mengamankan sejumlah objek wisata.
Yang diduga akan didatangi oleh keluarga besar dari Raja Salman ini sudah dilakukan pengamanan.
Salah satunya adalah Garuda Wisnu Kencana.
Sejak kemarin pihak Paspampres dan juga pihak keamanan bahkan mobil Barakuda juga sudah di standby-kan di Garuda Wisnu Kencana.
Namun hingga hari ini belum ada kejelasan apakah benar akan pergi ke sana.
Begitu juga untuk Pura Ubud, pura yang berada di Ubud dan juga pura yang berada di Uluwatu rencananya juga akan ada kunjungan ke sana.
Tetapi kemarin kami.
Menunggu hingga sekitar pukul 7 malam tidak ada aktivitas sama sekali yang berkaitan dengan kedatangan dari Raja Salman.
Ataupun salah satu anggota keluarganya, tidak ada kunjungan sama sekali.
Sepertinya memang informasi ini dibuat untuk mengalihkan informasi karena kemarin ketika semua mata tertuju kepada Garuda Wisnu Kencana.
Dan juga tertuju kepada Uluwatu. Ternyata salah satu dari anggota Royal Family ini mereka melakukan perjalanan menuju ke salah satu pantai.
Yang berada di Pulau Dewata Bali ini.
Ini artinya memang sengaja dibuat sebagai langkah pengamanan terhadap tanggung jawab TNI kita untuk mengamankan tamu negara.
Begitu juga aktivitas dari Raja Salman sendiri memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Raja Salman akan berencana untuk keluar kemarin, namun pada hari ini tidak ada informasi apakah Raja Salman benar-benar akan keluar.
Cuma kemarin sore kami sempat melihat bahwa ada sejumlah seniman lokal dari Bali ini, mereka diminta untuk datang ke Hotel St. Regis.
Kemudian melakukan dialog dengan Raja.
Untuk menunjukkan nanti kesenian apa yang diinginkan oleh Raja Salman untuk ditampilkan di Hotel St. Regis ini.
Sekitar pukul 8 malam hari nanti diperkirakan akan ada sejumlah seniman yang akan menghibur keluarga besar Raja Salman ini yang berada di Hotel St. Regis.
Untuk memberikan hiburan-hiburan pada malam hari nanti.
Sementara kami juga mendapat informasi bahwa sudah ada 3 ekor kuda dan juga 2 ekor unta dari Hotel Hilton yang dibawa ke Hotel St. Regis.
Untuk dijadikan sebagai alat untuk menikmati keindahan.
Pantai Geger ini, di sepanjang pantai ini mereka berencana akan melakukan perjalanan dengan menggunakan kuda.
Ataupun menggunakan unta dengan view laut dari Pantai Geger ini.
Menarik sekali, saya sudah terbayang dari laporan Eka Rima, musisi-musisi pasti nanti ada Balawan mungkin, ada Rizal Resendria, pokoknya musisi-musisi terkenal Bali.
Eka Rima, terima kasih atas laporan Anda. Selamat melanjutkan tugas kembali, Eka Rima.